Apa kalau mau masuk surga aku harus jujur?
Kalau nggak jujur berarti masuk neraka dong.
Padahal kan selama ini aku di pesantren.
Gimana sih trio kunyit?
Kalian juga kan sempat suzon sama Haikal kan?
Kita berdoa sama Allah ya.
Mudah-mudahan kalau kita suuzon.
Allah senantiasa memaafkan kesalahan kita.
Mulai sekarang kalian trio kunyit.
Gak perlu lagi nyelidikin Haikal.
Nggak perlu lagi gali gali informasi.
Nggak perlu lagi nanya nanya.
Pokoknya lupain aja.
Kita serahin aja sama Allah.
Toh kalau memang misalkan Haikal itu bohong.
Pasti akan ketahuan.
Udah kalau gitu kalian boleh beraktivitas seperti biasa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa aku kabur aja ya sekarang?
Tapi tas masih di gudang.
Bodo amat lah soal.

Dalam tas juga isinya cuma pakaian.
HP aku juga masih di Ustadz Musa.
Mumpung ada kesempatan.
Nggak boleh disia-siain.
Ini mau nganter susu ya, Pak?
Iya, memangnya kenapa?
Saya boleh ikut nggak, Pak?
Soalnya saya kan anak baru di sini.
Jadi saya mau belajar, saya pengen tahu.
Sudah izin belum?
Memangnya kamu gak belajar?
Udah, Pak. Tadi udah izin sama hari ini.
Nggak, hari ini nggak belajar, Pak.
Yah, bohong lagi.
Tapi nggak apa-apa deh kalau dibolehin ikut.
Ini jadi bohong terakhir.
Tapi di depan sudah penuh.
Kamu mau di belakang?
Iya, nggak apa-apa, Pak, di belakang juga.
Ya udah, tapi hati-hati ya.
Jangan macam-macam, takut celaka.
Gak apa-apa kan Ustazah? Kan kita udah disuruh sama Ustazah. Jadi kita bisa dapat keringanan, ya kan Ustazah?
Tidak ada keringanan. Namanya aja hafalan surat, berarti harus hafal dong.
Udah. Kalau Ustazah ngasih kalian keringanan, Ustazah berdosa. Kalian juga rugi.
Ayo sekarang cepat panggil santri yang lain.
Kalian bisa sambil menghafal dalam hati.
Maafin Haikal, Ustazah. Haikal belum sempat bilang makasih sama Ustazah.
Ustazah sama Abah udah baik banget sama Haikal. Tapi lebih baik Haikal pulang.
Di sini bukan tempat Haikal.
tank segartian learn ya
Adik-adik, karena hari ini Ustadz Bawel tidak ada di tempat, maka untuk setor hafalannya sama Ustazah terlebih dahulu ya.
Siapa yang mau maju duluan?
Baik, karena tidak ada yang menjawab, bagaimana kalau bagian akhwat terlebih dahulu?
Ingin diriku jadi seperti mereka, agar aku berharga, bisa berbangga.
Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya, kiranya aku salah, ternyata salah. Itulah kuncinya. Rin, Rin, saya mau nanya, tapi jawab jujur loh ya.
Saya nggak tahu, Pak Red.
Ngagetin aja.
Kok pas Wawan datang berhenti ngomongnya?
Ih, Wawan, udah rapi ganteng gitu. Emang mau ke mana?
Gak tahu nanya di mana anaknya.
Anakku tuh kenapa toh ya? Dari semalam lo ketus terus sama saya.
Pak Ed, sebelumnya saya minta maaf nih ya.
Kalau menurut penerawangan saya, si Wawan itu gak mau bapaknya nikah lagi.
Tambah berat dong perjuangan saya.
Aduh, aduh, Pak Reet, Pak Reet, sabar, sabar. Duduk dulu, duduk, duduk.
Tarik napas, tarik napas. Keluarkan biar lega.
Ayo ke WC.
Saya salah lagi.
Mukamu yang salah.
Siap, Pak RT.
Alhamdulillah, bagus Soleh.
Makhrajnya juga bagus.
Adek-adek, kalian harus ikuti Soleh ya.
Jangan cuma asal hafal.
Tapi nahu syarof dan juga tajwidnya harus benar. Fahim tum?
Sudah semuanya ya? Ada yang belum?
Waluyo, bukannya kamu tadi sudah maju?
Kok Haikal udah ikutan tes?
Tadi pas kita cari nggak ada, Ustazah.
Iya Ustazah, tadi sebelum tes ini juga kita udah manggil-manggilin.
Tapi nggak kelihatan.
Ya Allah, Haikal ke mana ya?
Rusdi, tolong kamu panggil Ustadz Musa ya, suruh cepat ke sini.
Yang nggak ada di sini kan Haikal. Kenapa yang dicari Ustaz Musa?
Haikal ke mana ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys.
Kenal nggak nih siapa?
Ih, tahu loh dia loh.
Kalau ini Mas A, anak lanang yang viral karena ada ikatan batin di antara kita.
Ini jadi pertanyaan nih. Kenapa bisa tahu kalau ini Mas Al?
Apa karena muka saya pasaran?
Atau karena emang udah top banget sebagai vlogger nih?
Nanti Mas Al bakal bahas jenis-jenis wig yang lain.
Berarti Ustadz Musa di situ dong.
Sulaiman Waluyo.
Aduh, gimana dong, ketahuan nih.
Aduh, gimana nih?
Om yang jambulnya mirip burung kakak.
Om.
We hula hula dance.
Sini bukan mau joget loh, Om. Tapi I mau nanya nih, Om. Om looking orangnya pakai motor ini namanya.
Mr. Ustadz Musa, Om. Looking, Om. What? Ustadz Musa ya? Iya. Ciri-cirinya gimana ya? Waduh, ciri-cirinya setinggi Om.
Pakai peci hitam. Terus pakai baju koko. Oh, orang dengan ciri-ciri seperti itu ya? Iya. Dia berjalan.
Ke arah ke sana yo. Ke sana, Om. Kebelet pipis, men. Kebelet pipis. Ya. Iya dong kalau gitu. Dance lagi yo. Hula hula dance. Hula.
Follow me. Oke, follow me. Waduh yo, kan kita tadinya disuruh cari Ustadz Musa.
Gimana sih? Azim ya Allah. Ah, kita mau.
Waduh. Wah, berabe kalau ketahuan nih.
Diriwayatkan oleh Al-Bukhari nomor 6094 dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma. Ia
Berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hendaklah kalian berlaku jujur karena
Kejujuran membawa kepada kebaikan.
Dan kebaikan mengantarkan seseorang ke surga.
Kalau mau masuk surga aku harus jujur?
Kalau nggak jujur berarti masuk neraka dong.
Aduh, padahal kan selama ini aku di pesantren nggak jujur.
Serem juga ya kalau jadi tukang bohong.
Aku kan udah mau pulang ke rumah.
Jadi aku nggak perlu bohong lagi.
Pas kita cari kok nggak ada.
Mister Ustadz Musa.
Kok ada dia sih?
Lagi dari udara segar.
Terus tadi kebelet pipis memang.
Saya udah ke sini, jadi nggak ketemu.
Nyari Ustadz Musa yang mantap dan santuy.
Ustazah Syafa nyuruh kita berdua.
Buat nyari Ustaz Musa.
Duduk di sofa nyaman rasanya.
Aduh, Mister Ustadz Musa, cepetan dong.
Ini Ustazah Safa kasihan loh.
Udah kayak dompet jatuh di pasar ya hilang.